Rumah kos yang berada di Ruko Imperial Daan Mogot Kalideres, Jakarta Barat ini tampak sepi dari aktivitas pada Minggu.
Usai belasan penghuni beserta petugas keamanannya dibawa ke Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat karena positif COVID-19.
Beberapa penghuni yang dinyatakan negatif masih berada di ruko yang dijadikan tempat kos ini.
Menurut petugas keamanan setempat, sebanyak 17 penghuni kos yang bekerja sebagai petugas di Bandara Soekarno-Hatta.
Dibawa oleh tenaga kesehatan ke Wisma Atlet pada Sabtu.
Belum diketahui pasti belasan petugas bandara ini terpapar varian COVID-19 lain atau tidak.
Namun petugas puskesmas setempat telah melakukan tracing kepada penghuni kos lainnya yang mendiami rumah kos ini.
Sementara terdeteksinya kasus varian Omikron di Jawa Timur yang diduga menyerang satu keluarga menjadi perhatian serius pemerintah Provinsi Jatim.
Setelah terdeteksi Satgas COVID-19.
Jatim langsung melakukan tracing terhadap seluruh anggota keluarga yang salah satu keluarganya terpapar varian Omikron.
Berdasarkan hasil penelusuran tim tracing Satgas COVID-19 Jatim,
Varian Omikron di Jatim ini menyerang seorang nenek dan cucunya yang baru pulang berlibur dari Bali bersama 13 anggota keluarga lainnya.
Temuan ini lalu dilaporkan ke Institute Tropical Disease ITD Unair dan langsung dilakukan pemeriksaan.
ITD Unair memastikan satu sampel pasien dinyatakan terinfeksi.
Sementara cucunya hanya terpapar COVID-19.
Kepastian ini didapat dari hasil whole genome sequencing atau WGS.
Mereka berlibur ke Bali ada 15 orang.
Dari 15 orang itu yang terkonfirmasi ini rupanya nenek dan cucunya.
Nenek dan cucunya terkonfirmasi positif.
Nah, yang terkonfirmasi Omikron itu
Neneknya.
Untuk memastikan status positif atau negatif Omikron,
Kedua anggota keluarga ini rencananya akan dilakukan tes swab PCR kembali pada Senin.
Karena keduanya terpapar tanpa gejala klinis.
Sementara terhadap 13 anggota keluarga lainnya yang tidak terpapar, Satgas COVID-19 menginstruksikan untuk karantina mandiri.